Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita tepuk tangan.
Untuk diskusi malam hari ini luar biasa hangat sekali. Seperti biasa, Komikada.
Datang ke CNN kita bertemu dengan politisi-politisi hebat. Betul. Favoritku hari ini tuh. Ya, siapa tuh? ada Pak Joko.
Ush. Datang mewakili KSP. Ush. Beliau meluangkan waktunya demi CNN. Ini menunjukkan bahwa kalau
Bang Abalin nggak bisa hadir ya? Ya, harusnya Bang Abalin. Iya. Ya. Kembali lagi di luar kota. Soalnya kalau yang panas-panas.
Gini biasanya Bang Abalin biasanya. Tapi kalau favorit gua ya, favorit gua adalah Bang Riza Patria. Tahu nggak ini?
Siapa sebelumnya? Hah? Tahu nggak siapa? Wakil Gubernur.
DKI Jakarta tahun 2019 yang bisa menjadi wakil gubernur karena Bang Sandi mengundurkan.
Diri. Itu kan artinya ya. Artinya apa? Kalau jabatan bisa diberikan melalui giveaway. Oh, iya.
Bang Deddy Sitorus. Bang, Pak Budiman sehat, Bang?
Alhamdulillah sekarang udah sehat, rekeningnya udah bagus tuh.
Oh, iya, sehat.
Tiba-tiba ngomongin rekening?
Kemarin lantang banget dia mendukung Prabowo.
Gak ada takut-takutnya dipecat PDI.
Bang, mau ngasih tahu aja Bang, kalau di kantor nih Bang ya.
Biasanya ada orang yang udah nggak takut lagi dipecat kantor itu cuma satu alasannya.
Dapat offering di tempat lain.
Kayak nggak tahu siapa yang opening ya.
Ya, mungkin Bang Rizal tahu siapa yang offering.
Karena kita di sini ngomongin topik yaitu PDIP dan Gerindra kondisinya memanas.
Nah, nah, nah.
Iya, banyak netizen yang bertanya-tanya gitu. Sebenarnya Pak Jokowi itu ada di pihak mana sih?
Apakah di pihak Pak Ganjar atau di pihak Pak Prabowo?
Daripada kita bertanya-tanya, kita tanya langsung saja ke Pak Joko.
Dari saya mau nanya deh Pak, KSP itu mas apa Pak artinya Pak?
Apakah sudah jadi kantor staf Pranowo?
Apa jangan-jangan ya kantor staf persatukan saja?
Nah, kita nggak tahu. Kita nggak tahu.
Tahu. Menarik itu, menarik.
Dulu abang-abang harmonis sekali dulu.
Sampai hari ini harmonis.
Sampai hari ini.
Komika pemersatu bangsa.
Ih, semuanya dalam satu posko pemenangan yang sama.
Bang, kalau aku dulu ngelihat, Bang, waktu aku masih ngikutin politik, Bang.
Mega Pro itu kalau ibarat motor.
kalau kita ibarat motor
Jangan sebut merek.
PDI itu adalah roda.
PDI itu roda belakang.
Itu kan udah jelas banget, sinergi banget gitu.
Kalau ini panas, roda ini panas, Bang, terus tus.
Tiba-tiba pisah, motornya jatuh tergeletak di pinggir jalan.
Langsung disalip sama Pak Anies naik sepeda.
Nggak tahu ya.
Nama saya Aldo.
Nah, Mas Eduto.
Terima kasih teman-teman dari komisi co atas sentilan-sentilannya.
Semoga panasnya situasi politik antara dua partai ini tidak merembet ya.
Ke hal-hal yang lain dan nanti kita akan.
Lu itu doanya.
Kita lihat bagaimana konstelasi politik beberapa bulan menjelang pendaftaran.
Karena biasanya lebih panas lagi.
Terima kasih tadi Komisi co, Aldo dan juga Duto.
Sekaligus menutup penampilan ataupun diskusi kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada para narasumber yang sudah hadir di studio.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Esa Unggul.
Kita ketemu lagi Senin pekan depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.